Sesuai prediksi, masa puncak arus mudik terjadi pada Kamis malam 28 April.
Memasuki Jumat dini hari 29 April.
Pantauan udara memperlihatkan panjangnya antrian kendaraan pemudik.
Yang tidak bisa masuk ke area pelabuhan.
Antrian kendaraan pemudik tujuan Pulau Sumatera yang menggunakan kendaraan roda 4.
Bahkan tertahan di dalam akses tol.
Kondisi ini karena seluruh kantong parkir di area Pelabuhan Merak.
Sudah dipadati kendaraan pemudik.
Pemudik yang tertahan di jalur Cikuasa atas
Mengaku sudah terjebak kemacetan panjang di dalam tol selama 6 jam.
Atau 7 km dari area Pelabuhan Merak.
Sampai mana, Pak? Dari Jakarta, Pak. Dari Jakarta. Tangerang, Tangerang. Dari Tangerang udah macet berarti. Berarti di dalam tol stuck ya, Pak ya? Iya. Petugas kepolisian Polda Banten sudah berusaha mengurai kemacetan.
Dengan mengarahkan kendaraan ke jalur arteri.
Bergabung dengan kendaraan roda 2 di Cukuasa bawah.
Kemacetan terjadi karena keterbatasan jumlah kapal.
Untuk menampung dan memberangkatkan kendaraan pemudik.
Sementara itu, sejumlah pemudik kendaraan roda 4 di dermaga eksekutif Pelabuhan Merak.
Menyingkirkan pembatas jalan untuk masuk ke dalam kapal penyeberangan.
Mereka kesal karena lambatnya proses bongkar muat kapal di Pelabuhan Merak.
Aksi protes pemudik juga terjadi di dermaga reguler.
Mereka memprotes kebijakan pengalihan kendaraan.
Karena dianggap membuang waktu.
Para pemudik mengaku sudah 5 hingga 6 jam.
Tak bisa menyeberang lantaran ditahan.
Dan terus dipindahkan oleh petugas pelabuhan.
Terus kita udah dua kali pindah.
Dua kali dipindah.
Ternyata setelah sampai di sini terakhir kali.
Dia bilang ini bukan tempat eksekutif.
Nah, katanya kapal eksekutifnya tidak ada.
Kalau mau yang reguler.
Reguler juga tidak ada.
Kita nggak tahu.
Yang punya aturan bukan kita.
Kita ikuti aturan.
Setelah aksi protes dilakukan,
Para pemudik akhirnya bisa melanjutkan perjalanan mudik ke kampung halaman.
Adi Mazda, Cilegon, Banten.